Insiden bendera Indonesia yang terbalik saat pembukaan SEA Games 2023 berbuntut permohonan maaf dari pihak Kamboja.
Menteri Pemuda dan Olahraga Indonesia Dito Ariotedjo menyebut
Menpora Kamboja sudah menyampaikan permintaan maaf secara langsung dan berjanji menindak tegas panitia yang bertugas.
Tadi jam 8 pagi beliau menemui saya dan memohon permohonan maaf dan juga beliau mengatakan bahwa beliau menindak tegas.
Untuk panitia dan juga penyelenggaraan yang ada kesalahan teknis yang menyebabkan ketidakenakan hubungan antara mereka dengan kita.
Tapi hal-hal seperti ini harus kita selalu perhatikan dan semoga tidak terulang lagi.
Karena ini hal yang terlihat mungkin teknis, tapi ini sangat membawa marwah negara.
Jadi kita juga menyikapinya dengan serius dan juga dengan.
Tegas dan kecepatan.